Sebelumnya, Saudara, pada Jumat malam Danlanud Anang Busra Tarakan memastikan pesawat perintis tipe Pilatus PC-6 Smart Air.
Dengan kode penerbangan PK-SNE yang jatuh telah ditemukan berdasarkan foto dan video di TKP.
Selain itu, adanya sinyal SOS dari korban yang membakar api menguatkan dugaan korban masih hidup.
Jadi dengan bermodal ini, dengan beberapa foto yang kita dapat, insya Allah ya.
Itu sudah kita pastikan bahwa di situlah penemuan terakhir kita dari pesawat yang lost contact, yaitu Papa Kilo Sierra November Echo.
Milik maskapai penerbangan Smart Air.
Untuk itu, dari seluruh kerja keras kita pada hari ini, saya ucapkan terima kasih untuk seluruh rekan yang terlibat.
Baik yang di Malinau, kemudian yang di Tarakan.
Untuk seluruh kerja kerasnya dan untuk titik terang sudah kita temukan, hanya sekali lagi terkendala di masalah cuaca ya.
Karena memang di ketinggian, perkiraan ketinggian 5.000, 5 ribuan ya.